Mas, jangan deketin mukenanya sama aku, Mas.
Kok kamu takut sih?
Ini kan cuma alat sholat.
Kok kamu berubah sih?
Bisnisnya juga kelihatan lancar-lancar aja nih.
Gue harus ngikutin ke mana pun Uci pergi.
Terus gue akan lapor ke Mbah Jiwo.
Terus bilang ke dia.
Lebih baik ada di tangan gue.
Mau uang 1 juta enggak?
Kalau gitu.
Aduh, Ibu misi dong, nanti emas saya rusak.
Tulis dulu ya namanya ibu ya.
Nih, 1 juta.
Dikembali ini harus 2 kali lipat.
Tapi Bu, kalau misalnya nggak bisa bayar sekaligus nggak apa-apa.
Kalau mau harian juga boleh.
Gak lebih dari 3 bulan.
Nih, 1 juta.
Benar-benar nggak bisa dipercaya.
Ibu-ibu tuh semua kelihatan seperti dihipnotis.
Dan gak ada yang membantah satupun.
Sabuk emas Mbah Jiwo itu benar-benar ampuh.
Udah bener belum nulisnya, Bu?
Eh, ibu-ibu tapi inget.
Kalau misalnya ada yang mau utang, bilang sama saya.
Ngapain masih pada di sini?
terima kasih bu
terima kasih bu
Sering-sering ya ngutangnya.
Gampang jadi orang kaya.
Nggak boleh ada terus-terusan.
Ntar yang ada.
Lama-lama dia akan menghabisi.
Dan menguras semua harta orang-orang.
Termasuk hartanya Mbah.
Ndak usah kuatir.
Mbah Jiwo juga tidak akan mengikhlaskan.
Pusaka warisan keluarga itu jatuh ke tangan orang lain.
Mbah itu hanya meminjamkan ke Uci untuk sementara.
Hanya untuk mengetes.
Apakah pusaka itu masih ampuh atau tidak.
Untuk mempengaruhi perasaan orang lain.
Terus kalau gitu kapan dong Mbah mau ambil ikat pinggang emas itu dari Uci?
Kalau gitu kamu saja yang ambil dari Uci.
Bilang kalau disuruh Mbah Jiwo.
Kok Uci jadi tiba-tiba jelek begini ya?
Kalau begini sih, aku ogah nikahin dia.
Pantes aja Mas Hasan jadi lebih aneh sama aku.
Mas, aku ganti baju dulu ya.
Nanti aku balik lagi.
Nah, ini baru Uci aku sayang.
Nih, ada sesuatu buat kamu.
Perlengkapan buat kita nikah.
Kamu tahu nggak?
Sebenarnya aku cinta banget sama kamu.
Dan pertama kita bertemu, itu udah aku rasain.
Cuma kamu kan pernah bilang kalau kamu gak ada siapa-siapa di sini.
Makanya aku nekat buat nikahin kamu dengan cara seperti ini.
Makasih ya, Mas.
Eh, ada satu lagi.
Nah, ini buat kamu juga.
Itu apa, Mas?
Dia tidak boleh bersentuhan dengan yang namanya alat sholat.
Misalnya sajadah, tasbih, apalagi yang namanya kitab suci Al-Quran.
Kalau kamu melanggar pantangannya, ini akan jadi petaka buat kamu.
Coba deh pakai.
Selama ini kan kamu belum pernah sholat.
Mukena, Mas.
Kamu pasti tambah cantik.
Serius, kamu pakai deh.
Mas, mas, ntar dulu, Mas.
Mas jangan deketin mukenanya sama aku, Mas.
Kok kamu takut sih?
Ini kan cuma alat sholat.
Tolong Mas, jauhin alat sholat itu, Mas.
Udah bilang kan aku gak.
Kok kamu berubah sih?
kayaknya kita gak akan nikah
Lebih baik kamu pergi sekarang.
Mendingan kamu pergi.
Nggak akan.
Gak mau.
gak mau aku mau nikah sama kamu
Pergi dari sini.
Jangan pernah balik lagi.
Mas, jangan usir aku, Mas.
Mas, tapi semua perhiasan ini udah kamu kasih ke aku, berarti udah jadi milik aku, Mas.
Kamu gak pantas lagi pakai perhiasan itu.
Gak butuh.
Kamu. Mas.
aku gak butuh
Pernah balik lagi ke sini.
Angkat tangan, kami dari kepolisian.
Saudara Denny, Anda kami tangkap.
Ini buktinya Anda telah mengedarkan uang palsu.
Bawa dia, Pak.
Nggak dapet duit sepeser pun lagi sekarang.
Gimana gue bisa ke tempat Mbah Jiwo?
Kalau Nita gak dateng.
Pakai apaan ke sana ya?
Akhirnya lo dateng juga, Nit.
Lo tau gak sih kalau lo gak dateng gue bingung mau ke tempat Mbak Jiwo naik apaan.
Kenapa harus bingung?
Lo sendiri kan yang bilang kalau lo itu sekarang udah punya cowok kaya yang rela ngasihin lo apa aja.
Terus masa ongkos buat sampai ke Mbak Jiwa aja lu gak punya?
Atau jangan-jangan ikat pinggang Mas itu udah nggak ampuh ya di lo?
Ya udah, kalau gitu balikin aja.
Dan sengaja gue dikirim ke sini untuk ngambil ini.
Tapi nih kita tuh harus ketemu dulu sama Mbak Jiwo. Soalnya tuh itu.
Gak ada tapi-tapian.
Pokoknya mulai sekarang lo gak ada urusan lagi dan jangan pernah temuin yang namanya Mbak Jiwo, oke?
Lagian sekarang kan lo udah jadi rentenir.
Ya kan? Berarti lu kaya banyak duit.
Nah, berarti ikat pinggang emas ini.
Udah nggak perlu lagi.
Tapi gue harus ketemu Mbak Jiwo dulu soalnya.
Udah gak usah, apaan sih?
Semua orang jadi benci kayak gini sih sama gue?
Pasti gara-gara ikat pinggang itu tuh kena sama mukena nih.
Sumpah mati deh, gue gak sudi lagi tuh bersentuhan sama mukena.